Kalau jelek nilainya sama gitu.
Sumpah, Ray, gue senang banget akhirnya lo bisa balik ke sekolah.
Seenggaknya sekolah lagi bareng sama kita, lo udah terbebas dari Bang Kobar.
Ada yang harus kita bicarain, mah.
Kamu jangan gitu dong.
Bikin aku jadi takut tau nggak?
nanti aja kita omongin pelanggung sekolah ya
Ian sama Meli kenapa ya?
Kepikiran juga gue.
Kenapa tuh muka senep amat?
Gue minta saran dari lu dong.
Menurut lo gimana ya?
Gini, gini masalahnya.
Reva itu mau nyari temennya Adriana.
Teman SMA-nya Adriana.
Dan yang pastinya dia pengen cari tahu dong mantannya Adriana tuh kayak gimana.
Menurut gue ya masalah banget lah itu.
Ya gue juga tahu kali itu masalah.
Cuman ya gimana? Menurut lu gue halangin aja atau gue jujur aja sama Reva?
Jangan jujur dulu deh ya. Ini bukan waktu yang tepat.
Masalah waktu yang tepat.
Karena sekarang kan Reva tuh lagi dikekang banget sama Adriana.
Lagi dikekang banget di rumah.
Ke sekolah aja nggak boleh bawa motor, dianterin terus.
Dan dia juga udah gak bisa main-main lagi sama teman temannya.
Kalau lo jujur.
Semuanya ke Reva.
Reva tuh bakal bete banget sama lo dan ngejauh dari lo.
Iya juga sih.
Berarti gue harus cari waktu yang tepat ya baru ngomong sama Reva ya.
Nah, selagi nunggu waktu yang tepat.
Urusan Ririn biar gue yang tanganin deh.
Gue bakal temuin Ririn sebelum Reva.
Nah, lo kasih tau gue aja, gue temuin Ririn tuh di mana.
Ntar biar gue ngomong sama dia deh, ya.
Makasih ya, Kal ya.
Yaudah, balik ke kelas yuk.
Gue nyamperin malah ditinggalin.
Bukan nemenin gue lagi kayak gini malah pada ninggalin.
Be, Mama tuh jadi penasaran tau gak?
Sebenarnya gimana sih cara kamu meluluhkan Adriana?
Sampai kayaknya dia nurut banget nih.
Ya kalau Be sih pakai saran mama, kasih bunga.
Walaupun sebenarnya mungkin saran itu cocok di zaman mama muda.
Makanya Adriana nolak tuh mama.
Bukannya nolak, Mas.
Ya, sebenarnya aku juga senang sih Mas B kasih aku bunga.
Kamu beneran, Be?
Iya, Ma, beneran.
Tapi aku bercanda, aku gak mau terima, gak usah, Mas.
Be lakukan karena Be tidak ingin kehilangan Adriana.
Dan sebagai wujud kalau Be minta maaf sama Adriana.
Tapi sayang, kalau suami kamu ini sudah berbuat seperti itu.
Sekarang kan kamu lihat sendiri kan?
Kesungguhan Be sebagai suami, sayangnya ke istri, cintanya ditunjukin.
Kamu harusnya bahagia dong.
Terima dong apa yang dikasih oleh B.
Itu kan rasa cintanya Be, perhatiannya Be ke kamu.
Jadi, Be juga mau nunjukin kalau kamu gak semata-mata membela Reva kan.
Lebih berat daripada istri kamu.
Oh, maaf, ada telepon dari kantor.
Ya, yang pokoknya begini.
Karena orang kantor nelfon terus, kayaknya Be mesti berangkat, Mama.
Ya udah, Mama juga mau pergi dulu ya.
Mau ke sekolah dulu soalnya ada pertemuan orang tua murid dan guru.
Polisi udah gak ngejar kita lagi.
Gue gak peduli sama polisi itu.
Pasti kita udah culik Raya dan kita udah serahin ke Bang Kobar.
Oh iya, Tristan mana ya?
Kayaknya dia beda jalan, Lex, pas polisi ngejar kita tadi.
Atau jangan-jangan dia ketangkep polisi?
Kita ke Bang Kobar.
Seharusnya gue sama Alex itu sejajar.
Tapi kenapa sekarang dia malah sering
Gue pasti udah cari cara buat ngabisin Alex.
Sekarang ini nggak mungkin.
Kobar pasti bakal belain Alex.
Dan Kobar pasti ngajar gue.
Kok lo beda sih jawabannya sama gue?
Apa orang lo yang salah?
Gue kok yang bener.
Kita rumusnya sama tuh kan nih.
Enggak, kita tuh rumusnya sama nih kan.
Sini terus kita beda.
Beda di mana ya?
Pinjem PR lo dulu.
Tapi jawaban gue belum tentu benar juga loh.
Nih pasti gue bener.
Ntar gue mau nyontek.
Nih. Kalau jelek nilainya sama gitu.
Sumpah, Ray, gue senang banget.
Akhirnya lo bisa balik ke sekolah.
Seenggaknya sekolah lagi bareng sama kita.
Lo udah terbebas dari Bang Kobar.
Iya, alhamdulillah banget guys.
Re, sekali lagi gue kasih banget sama lo ya.
Kalau kita itu bisa selamat karena pertolongan dari Allah.
Bukan cuma karena usaha kita aja.
Tapi alhamdulillah banget nih, Re.
Kalau bukan karena ide.
Sama usaha lo kan gak akan juga.
Nggak diantarin sama Abah ya?
Oh enggak, tadi gue dianterin sama Om Dudung.
Tapi di jalan gue tadi dicegat sama Black Cobra.
Kayaknya gue yakin deh mereka itu emang disuruh sama Om Kobar.
Oh iya, kok lo bisa diculik gitu sih?
Iya, gue denger-denger dari Haikal katanya.
Baik banget tau gak sih?
Gue tuh di sana berasa kayak nggak diculik.
Gue di sana diperlakukan kayak tuan putri.
Hidup lo.
Jangan-jangan dia jatuh cinta sama lo, Il.
Dia itu di sana memperlakukan gue layaknya dia itu sayang sama anaknya sendiri.
Eh, udah deh. Ngapain sih kita malah ngebahas tentang Kobar?
mendingan sekarang lo cerita sama kita deh re

Gimana caranya lo bisa selamat dari mereka anak Black Cobra?
Iya, tadi pertama kali itu yang ngadang kan Om Dudung nih.
Terus pas Om Dudung ngadang, tiba-tiba Rey Moraga dateng dia bantuin.
Dan ternyata dia juga lagi mau nganterin Bu Devi ke sekolah.
Berarti bener kan dugaan gue selama ini.
Kalau Raya itu tuh sebenarnya baik.
Cuma mungkin waktu itu mereka itu ya anak-anak geng Spider tuh terprovokasi aja sama anak Black Cobra.
Hmm, bisa jadi.
Ya Allah, kenapa lagi nih Miss Nyai Rombeng?